Ajak Anda menuju kembali ke Jawa Barat.
Ada rekan saya Rifana Pratiwi saat ini sudah bersama Ridwan Kamil.
Silahkan Rifana, kita ingin mendengar apa saja yang ingin disampaikan Kang Emil ini.
Setelah kemudian kita melihat hasil quick count, Kang Emil ini menang di Jawa Barat. Ya, selamat sore Eva. Saat ini saya berada bersama dengan calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1, yakni Ridwan Kamil yang baru saja dinyatakan unggul versi hitung cepat oleh beberapa lembaga survei, dan saya bisa melihat di sini suasananya sangat meriah di mana para pendukung dari Kang Emil ini menyeru-nyerukan Kang Emil.
Dalam perjalanan dari Tasikmalaya menuju ke posko pemenangan dan kita akan berbincang langsung dengan Kang Emil beserta dengan Ibu Atalia.
Kang Emil, bagaimana perasaannya setelah berjuang selama 4 bulan ini dan dinyatakan unggul versi hitung cepat?
Ini sangat keras sekali pertarungan di Jawa Barat ini, Kang.
Ya, batin saya luar biasa berat, ya fisik juga.
Karena 4 bulan ini saya menyaksikan sendiri wilayah yang harus dikampanyekan sangat luas.
Penduduknya terbanyak se-Indonesia.
Kemudian saya menyaksikan pengorbanan-pengorbanan ya.
Dari partai-partai, kader-kadernya, dari relawan, keluarga dekat, doa-doa dari para kiai, para ulama.
Itu bersatu setiap hari dan menjadi penyemangat saya.
Saya nggak boleh patah semangat.
Kadang-kadang ada ya, namanya juga manusia kali ya.
Ada galau, ada low point, tapi mengingat wajah.
Para pendukung ini semangat, para kiai mendoakan.
Saya itu jadi malu sendiri, akhirnya semangat lagi, semangat lagi.
Dan per hari ini saya mengucapkan rasa syukur atas berita baik sementara ini kan begitu.
Ada konsistensi quick count dari 4 sampai 5 lembaga survei yang menyatakan kami unggul dengan 4 sampai 5% kira-kira begitu.
Tapi kami tidak akan melakukan euforia berlebihan, tidak menyebut ini kemenangan.
Karena keputusan dari KPU belum ditetapkan.
Nanti saja setelah ditetapkan baru kami akan membuat sebuah pernyataan-pernyataan yang lebih formal.
Kalau Ibu Atalia bagaimana mendampingi Kang Emil selama 4 bulan ini berjuang berkampanye?
Perasaannya bagaimana, Ibu?
Jadi 2013 saya juga pernah terjun secara langsung ya, ikut mengkampanyekan Kang Ridwan Kamil.
Dan ini juga sama ya di tahun ini lebih besar lagi karena 27 kota kabupaten.
Tapi ini yang paling berat memang, betul.
Betul sekali, karena dari sisi fisik ya, kita harus kuat.
Karena saya juga sama agendanya dengan Kang Ridwan Kamil setiap hari belusukan untuk menyapa warga dan lain-lain.
Tapi yang paling penting sebetulnya yang lebih berat itu adalah urusan hati kalau bagi perempuan ya.
Mungkin orang bilang kalau perempuan suka baper, ya memang begitulah adanya gitu ya.
Tapi memang ini yang membuat saya menjadi sangat bersyukur sekali karena ternyata kemenangan datang kepada kami begitu.
Nah, oleh karenanya yang paling penting harus dilakukan adalah

Karena saya yakin tanpa pertolongan Allah ini tidak akan mungkin.
Kemudian rekan-rekan semua luar biasa, saya tahu bagaimana mereka tidak tidur.
Bagaimana mereka udunan sampai Kang Emil itu ada orang yang memberikan uang 50 ribu.
Dia pedagang begitu yang dia juga belum tentu untung begitu.
Dia berikan kepada Kang Emil karena untuk menyumbangkan apa yang bisa dia lakukan.
Jadi ini kerja keras luar biasa dari seluruh tim.
Termasuk juga cintanya warga masyarakat Jawa Barat.
Kalau saya keliling ke masyarakat Jawa Barat,
Nampaknya mereka banyak mengenalkan Ridwan Kamil.
Mereka banyak menanyakan kepada saya karena saya biasa sendiri begitu.
Selalu mereka katakan, "Ibu, salam sayang untuk Kang Ridwan Kamil. Ibu, kami doakan." Itu.
Jadi yang kami lakukan setiap kali kami berkunjung ke masyarakat.
Itu adalah bukan ingin menang, tapi doakan Kang Ridwan Kamil.
Yang terbaik untuk Ridwan Kamil seperti itu.
Kang Emil, kalau kita lihat gambaran dari Pilkada Jawa Barat ini kan agak berat sekali.
Pertarungan mengingat pemilihnya ada 32 juta pemilih.
Namun yang bisa digarisbawahi bahwa ternyata politik identitas ini sama sekali tidak berlaku.
Ataupun berpengaruh pada warga Jawa Barat.
Anda bisa menggambarkan sebetulnya bagaimana pertarungan ini selama 4 bulan ini, Kang?
Ya, jadi banyaklah pihak-pihak yang membuat teori-teori negatif ya dalam memenangkan perhelatan pilkada.
Tapi saya meyakini kemenangan sementara dari quick count pasangan Rindu ini.
Membuktikan yang menang adalah mereka yang penuh dengan gagasan.
Yang menang adalah mereka yang menyentuh kampanyenya dengan cara-cara santun dan kreatif.
Yang menang adalah mereka-mereka yang mengedepankan sportivitas dan lain sebagainya.
Sehingga insya Allah saya sampaikan perhelatan Pilkada Jawa Barat ini adalah salah satu perhelatan pilkada yang kreatif.
Yang terbaik, yang mudah-mudahan menjadi contoh untuk pesta demokrasi di masa depan.
Saya sangat terharu, sangat bangga menjalani proses ini, melelahkan tapi sangat menyenangkan.
Ucapan selamat datang dari pasangan lawan sudah ada atau mungkin dari kepala negara mungkin yang sudah mengucapkan selamat kepada Kang Emil?
Presiden Nigeria saya kira belum ada karena belum resmi.
Jadi biasanya nanti setelah pengumuman dari KPU ya akan bermunculan ucapan-ucapan yang insya Allah saya terima.
Tadi paling dari Ketua Umum Partai Pak Surya Paloh sudah.
Yang lain-lain mungkin karena kita ada acara, saya kira di sore ini sampai ke malam.
Tapi terkait sementara ya terhadap quick count.
Baik, nanti kita tunggu saja hasil resmi penetapan dari KPU karena proses rekapitulasi ini akan berlangsung pada tanggal 28 Juni hingga tanggal 9 Juli.
Dan demikian perbincangan saya dengan calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1, Ridwan Kamil beserta dengan istrinya Ibu Atalia yang baru saja dinyatakan.
Unggul versi hitung cepat sejumlah lembaga survei. Kembali ke Anda, Eva di